Upacara pembukaan SEA Games 2019 ternyata cukup menarik perhatian warga Filipina.
Bahkan 4 jam sebelum acara dimulai, penonton sudah berdatangan ke Philippine Arena.
Tempat berlangsungnya upacara pembukaan SEA Games 2019.
Antusiasme warga Filipina dan pengunjung untuk menyaksikan secara langsung upacara pembukaan SEA Games 2019 ternyata cukup tinggi.
Ini terbukti 3 jam sebelum acara berlangsung, penonton sudah mulai berdatangan.
Padahal untuk menuju kawasan Philippine Arena dari Manila ini tidak mudah.
Perjalanan harus ditempuh sekitar 2 jam hingga 2,5 jam, plus harus menghadapi kemacetan yang cukup panjang.
Pemeriksaan cukup ketat dilakukan petugas keamanan kepada para penonton yang akan menyaksikan upacara pembukaan SEA Games 2019.
Meski begitu, hal tersebut tidak mengurangi kemeriahan dan antusiasme dari para penonton.
Para penonton juga tak hanya berasal dari Filipina saja.
Sebagian dari penonton juga berasal dari negara-negara ASEAN.
Yang selain ingin melihat upacara pembukaan SEA Games, juga ingin memberikan dukungan pada atlet dari negaranya masing-masing.
Ceremony of the SEA Games. I'm very much excited because we're hosting the SEA Games. I mean, amidst all the issues, I'm looking forward to this because it happens just once in a decade, and we're very lucky to host this kind of event. Today we come here to spectate the grand opening of this SEA Games. Why? Why is that Yeah, because I never
Watched SEA Games before, so today we wanted to come here and watch it and yeah, experience the vibe.
Kenapa sih pengen lihat langsung upacara pembukaan SEA Games sih apa nih?
Ya karena otomatis kita pengen support negara kita sendiri.
Karena dari kita sendiri untuk kita sendiri.
Apalagi ini event 2 tahun sekali dan kebetulan disediakan di tempat saya tinggal gitu di Filipina.
Jadi aji mumpung gitu.
Salah satu yang cukup menarik perhatian adalah pengunjung dari Thailand.
Yang menggunakan pakaian tradisional dari negaranya.
Ini salah satu penonton yang menarik pakaiannya di pembukaan SEA Games.
Saya adalah pengunjung dari Thailand.
Mereka sepertinya menggunakan pakaian-pakaian tradisional dari Thailand.
Tapi sayangnya saat saya ingin mewawancara mereka tidak bisa berbahasa Inggris sama sekali.
Tapi saya akan coba untuk Anda ya.
Jakarta, Indonesia. Oh. So can you ask him why he wear that this kind
Of dress? ทำไมถึงแต่งชุดเป็นชุด
ประจำชาติที่เป็นเหมือนนักรบโบราณแบบนี้ครับ การ
ที่ นักรบจะกำศึกเพื่อไปเอาชัยชนะแล้วเราจะต้องมีแม่
ธรรม มีผู้นำเพราะฉะนั้นผู้นำเราเนี่ยจะต้องใส่
แบบนี้เพื่อให้ขวัญและกำลังใจกับนักรบ
You translate it for me?
She tell the for the People to
Have a leader for the where is same like.
This for the คนที่เก่งที่สุดอะ แม่ทัพ Is a leader.
For the enemy. Oh, this is like a traditional Thailand for war. Yeah, When I go to war. going to war. Oh, ya.
Jadi mungkin yang sedikit saya tangkap adalah pakaian ini adalah pakaian para komandan-komandan perang yang digunakan di Thailand zaman dulu.
Kali ya, karena juga agak nggak jelas.